Kebakaran Zahro Express di perairan utara Jakarta pada hari Minggu.
Tidak menyurutkan antusiasme warga berlibur ke gugusan Pulau Seribu.
Pada Senin pagi, ratusan wisatawan memenuhi beberapa kapal menuju pulau-pulau di Teluk Jakarta ini.
Sejumlah kapal pengangkut wisatawan ini siap diberangkatkan.
Dari Pelabuhan Kali Adem, Muara Angke,
Menuju beberapa lokasi wisata di Kepulauan Seribu Senin pagi.
Insiden kebakaran yang merenggut nyawa 23 wisatawan penumpang kapal Zahro Express.
Hari Minggu kemarin tak menyurutkan antusiasme wisatawan.
Hanya saja keamanan penumpang dan pemeriksaan manifest penumpang kapal kembali diperketat.
Sejumlah petugas baik dari pelabuhan maupun kepolisian dan Dishub.
Terus mengimbau agar penumpang mengenakan pelampung selama berada di dalam kapal.
Selain mendatangi jendela-jendela kapal yang masih bersandar,
Imbauan juga dilakukan melalui pengeras suara.
Pada saat yang bersamaan, petugas lain memeriksa manifest atau daftar penumpang kapal.
Beberapa wisatawan mengaku tidak terpengaruh dengan kebakaran kapal Zahro Express kemarin.
Selain menganggap kejadian tersebut sebagai sebuah musibah,
Mereka juga sudah mendapat jaminan keamanan dari nahkoda kapal.
Kalau liburan anak-anak sekolah. Sana siapa?
Enggak sih, umur kan Allah yang tahu.
Pakai pelampung aja. Tadi udah dikasih. Iya, udah dikasih.
Arah Pulau Tidung.
Ya, musibah itu, Pak.
Mau diapain lagi?
Tinggal pakai doang.
Luarnya apa aja, Bang?
Kapal motor Zahro Express diduga tidak membuat manifest penumpang kapal dengan benar saat kecelakaan terjadi.
Fakih Haitami, Jakarta.
jangan lupa like share dan subscribe ya